Pertama di Indonesia, PLN berhasil memproduksi green hydrogen melalui Green Hydrogen Plant.
Yang berlokasi di kawasan pembangkit listrik tenaga uap PLTGU Muara Karang, Jakarta.
Produksi green hydrogen ini akan menjadi keniscayaan terciptanya energi hijau dalam iklim industri di Indonesia.
Green Hydrogen Plant atau GHP yang dikembangkan melalui subholding PLN Nusantara Power ini.
Mampu memproduksi hingga 51 juta ton hidrogen per tahun.
GHP yang diresmikan pada Senin 9 Oktober kemarin.
Akan menjadi sebuah inisiasi yang mendukung upaya pengembangan energi bersih di Indonesia.
PLN mampu melakukan inovasi mempercepat produksi green hydrogen di Indonesia.
Yang menjawab tantangan transisi energi.
Termasuk untuk memperkuat peta jalan strategi hidrogen nasional.
Ke depannya penggunaan hidrogen hijau sebagai bahan bakar alternatif akan dibutuhkan banyak industri.
Apalagi bahan bakar hidrogen merupakan bahan bakar tanpa emisi.
Tahun ini Bapak sekalian, kita sedang memfinalkan yang namanya National Hydrogen Strategy. Ya.
Jadi strategi nasional hidrogen ini sedang kita matangkan.
Mudah-mudahan sebentar lagi MOU yang bisa kita keluarkan.
Di sini kita intinya apa dokumen itu?
Mengenai rencana aksi.
Jadi alhamdulillah PLN sudah mendahului strategi ini.
Saat ini alhamdulillah ini.
Jadi paling tidak Bu ya, sebelum bukunya keluar sudah ada buktinya dulu.
PLN akan mengembangkan GHP di pembangkit-pembangkit lainnya.
Sehingga produksi hidrogennya akan semakin besar.
Menjadi sumber bahan baku alternatif bagi sektor industri yang bergerak ke arah industri hijau.
Inovasi akan terus dilakukan.
Dilakukan PLN untuk mengurangi emisi gas rumah kaca.
Dan menghasilkan nilai tambah bagi negara dan prospek pengembangan bisnis perusahaan.
Dalam membangun transisi energi mengurangi emisi gas rumah kaca ini.
Kita akan membangun kapasitas nasional.
Dalam hal ini kita akan mempercepat pertumbuhan ekonomi.
Kita akan menciptakan lapangan kerja baru.
Memerangi kemiskinan, memajukan Indonesia.
Kita betul-betul membangun strategi yang berbasis pada kekuatan.
Bangsa Indonesia.
Melalui pemanfaatan pembangkit listrik tenaga surya yang telah terpasang di PLTGU Muara Karang,
PLN bertekad menjadikan hidrogen ini berjenis hijau dan bebas emisi CO2.
Ke depan, PLN Nusantara Power juga akan mengembangkan green hydrogen storage.
yang bisa menyimpan hasil hidrogen hijau ini.
Sehingga bisa dimanfaatkan di kemudian hari.